Daddy punya bukti-buktinya.
Kamu tidak hanya bikin malu Daddy.
Tapi juga bikin Daddy rugi.
Salah dari sendiri.
Kenapa mesra-mesraan sama klien sendiri?
Kamu mesra-mesraan ya sama klien Daddy?
Aku tuh lihat Daddy tuh sama Ibu Julie.
Cewek yang seksi itu.
Apa sih Laura itu?
Pi, aku berangkat ya.
Mau ke mana, Kak?
Mau ke rumah Bang Marwan?
Kayaknya akhir-akhir ini sering banget ya ke rumah Bang Marwan.
Bang Marwan itu mau buka kios di pasar.
Terus ya kan lumayan kalau misalkan kakak tuh jadi pengirimnya.
Apa benar yang Karangga bilang?
Atau jangan-jangan itu cuman akal-akalannya Karangga.
Supaya dia bisa ketemu sama Laura.
Lagian juga Opi lagi libur kok, Kak.
Kak Opi pergi sama Karangga.
Tapi.
Kamu tuh gimana sih, Pi?
Aku kan udah bilang sama kamu.
Kalau hari ini aku tuh mau datang.
Aku mau bicara sama kamu.
Jatah korannya dong, Bang.
Nah, kebenaran nih.
Udah ada yang nungguin.
Kak, Opi bantuin ya.
Kakak aja ya. Bang Salim.
Pi, kamu mau minum nggak?
Kamu mau minum apa enggak?
Kayaknya kalau misalnya nanti dibukanya kios itu deket pasar,
Pasti bakalan laku.
Ya makanya kakak tuh lagi ngelobi Bang Marwan.
Jadi kalau misalkan kakak lagi nganter koran.
Ya anak-anak yang jagain kios kakak.
Karangga itu rajin banget ya kalau kerja.
Nggak salah deh Opi punya kakak kayak Karangga.
Jadi kalau salah, kakak mau diganti gitu.
Emang kakak mau kita berpisah?
Pi, kamu itu adik kandung kakak.
Aku bisa ngomong sebentar nggak sama kamu?
Aku tuh gak habis pikir Depi sama kamu.
Kalau aku tuh mau nemuin kamu hari ini.
Tapi kenapa sih kamu malah pergi?
Iya, Tan. Iya, aku tahu.
Tapi aku juga pergi kan sama Karangga, Tan.
Emang salah aku pergi sama kakakku?
Ya enggak, sama sekali enggak salah.
Tapi yang salah itu kalau kamu tuh ngebatalin janji sepihak, Pi.
Aku kan udah bilang sama kamu kalau aku tuh mau ke sini.
Sedangkan kamu pergi, aku udah nunggu di sini berapa lama, Pi?
Aku udah nunggu lama banget.
Tapi emang ada apa sih?
Kayak penting banget.
Aku mau dikirim ke luar negeri untuk sekolah di sana, Pi.
Tapi semua itu udah aku tolak.
Kamu masih tanya sama aku kenapa?
Ya karena aku tuh sayang sama kamu.
Tapi jujur, aku bener-bener gak ngerti.
Sebenarnya kamu tuh sayang gak sih sama aku?

Kayaknya kamu tuh cuek banget sama aku.
Kamu tuh kayak bener-bener gak peduli sama aku.
Ya sekarang aku mau tanya dari kamu.
Dan aku mau kamu jawab jujur, Pi.
Kamu sayang gak sih sama aku?
opi kau berangkat dulu ya
Karangga mau ke mana?
Kakak mau.
Gimana sih?
Ada Tristan. Kenapa sih, Pi? Lu tuh nyakitin gue.
Ternyata selama ini lu tuh cuma mainin gua.
Lu gak bener-bener sayang sama gue, Pi.
Dari mana aja kamu, Tristan?
Papa itu mau tanya kepastian kamu sekolah ke luar negeri.
Karena Papa mau siapin semua keperluan kamu di sana.
Tapi Tristan belum tahu, Pa.
Tristan belum bisa jawab.
Kamu dengar Papa baik-baik ya.
Kamu itu masih muda.
Masa depan kamu itu masih panjang.
Dan kamu tuh jangan fokus sama satu cewek gitu loh.
Tristan tahu itu semua, Pa.
Papa nggak mau tahu.
Setuju atau tidak setuju, kamu tetap sekolah di luar negeri.
Orang-orang tuh gak pernah bisa ngertiin perasaan gue.
Kita sebenarnya mau ke mana sih?
Kayaknya dari tadi kita cuma jalan-jalan aja deh.
Kakak juga nggak tahu sih, Pi, mau ke mana.
Kok nggak tahu?
Ya bukan, tadinya kakak tuh pengennya cuma nyari.
Cuma nyari-nyari angin aja.
Apa mau ketemu sama Laura sih?
Kayaknya Opi udah mulai curiga nih.
Bisa gawat kalau dia tahu gue ini sebenarnya mau ketemuan sama Laura.
Ya udah mau gelap juga terus.
Dikirain mau ke mana?
Gimana sih?
Aku kan nunggu sejam.
Aduh, dandan aku udah luntur nih.
Gimana coba?
Kesel deh.
sampai dia ngerjain kue sama aku disini
Dia kira dia bisa.
ditemukan yang bijak
Gini. Enggak.
Mami sama Daddy kok udah pulang sih?
Kok cepet banget dari Hongkongnya?
Sayang, Daddy sama Mami itu penerbangannya di cancel.
Kamu pura-pura nanya kenapa-kenapa.
Ini gara-gara kamu, tahu nggak?
Iya, Daddy dapat laporan dari kantor.
Ternyata yang bikin ulah kemarin itu adalah kamu.
Kamu menyemprot Ibu Juli dengan obat pembasmi nyamuk, ya kan?
Heh, kamu tahu nggak?
Ibu Juli itu adalah klien Daddy.
Kalau Daddy jadi bikin proyek sama dia,
Itu akan menghasilkan keuntungan yang sangat besar sekali.
Sekarang Daddy mau tanya sama kamu.
Kenapa kamu melakukan itu? Hah?
Daddy punya bukti-buktinya.
Kamu tidak hanya bikin malu Daddy.
Tapi juga bikin Daddy rugi.
Salah dari sendiri.
Kenapa mesra-mesraan sama klien sendiri?
Kamu mesra-mesraan ya sama klien Daddy?
Aku tuh lihat Daddy tuh sama Ibu Julie.
Cewek yang seksi itu.
Apa sih Laura itu?
Aduh, Mami tuh gak gaul banget sih.
Jahat banget ya sama Mami.
Kok jadi Daddy yang disalahin?
Kan nggak ada salahnya kalau Daddy memberikan sambutan yang hangat kepada klien Daddy.
Itu kan wajar, Mam.
Hah, apa sih?
Jangan dengerin Laura dong, Mam.
Dia itu ngomong begitu supaya dia nggak dimarahin.
Udah, Mam, pokoknya percaya sama Daddy.
Pokoknya Laura, mulai hari ini uang saku kamu akan dicabut.
Sebagai ganti rugi kerugian Daddy yang sangat besar sekali itu.
Nggak bisa. Ini sudah keputusan terakhir dari Dewan.

Daddy jahat. Daddy selalu